Umi, bukan aneh.
Ini aneh nyuruh anak pengki nih.
Turun. Ayo udah turun cepetan.
Lama banget sih mereka nyari tangganya.
Ku akan menjagamu di bangun dan tidurku.
Di semua mimpi dan nyatamu.
Ku akan menjagamu untuk hidup dan matiku.
Tak ingin, tak ingin kau rapuh.
Di jangan engkau pergi tinggalkan aku.
Ku akan menjagamu untuk hidup dan matiku.
Eh, antum ngintip eh. Ye. Ngapain kayak urus.
Kamu? Ngintipin Harim. Ngapain di situ?
Ane bilang turun, turun.
Ini aneh nyuruh anak pengki nih.
Ustadz Olidi pulang Jakarta ya?
Uminya sakit, Mbak.
Semoga cepat diberi kesembuhan ya.
Yaudah, kita balik dulu ya, Mbak.
Tambah cantik aja.

Cinta amat cuma buat Ayang deh.
Kopi hitam semanis kamu boleh nih. Ya.
Ya, ya, ya.
Si Aul nih si gabuk.
Pakai nyuruh-nyuruh gua lagi.
ih si yaul nih si gabuk

Kenapa ketakutan kayak gitu? Coba Bang, cerita sama kita, siapa
Gara-gara dia gue kesasar ke pesantren ini.
Kesasar maksudnya piye to, Mas?
Memang Mas Ovi asalnya dari mana?
Udah di kolong jembatan.
Jadi orang tuanya Bang Ovi tinggal di kolong jembatan?
Gue gak pernah punya orang tua.
Gue gak pernah tahu siapa orang tua gue.
Gua nggak tahu mukanya gimana.
Kehidupannya kayak apa.
Kata orang gua tuh dipungut di atas kuburan.
Gue dipungut sama orang.
Yang ternyata dia itu tukang copet.
Itu bapak angkat gua.
Dari kecil sampai gede gue dididik jadi tukang copet.
Umur 15 tahun.
Bokap angkat gue itu ketangkep.
Terus mati di penjara.
Lalu gue hidup sama anak-anak.
Jalanan, di kolong jembatan.
Dan secara nggak langsung gue jadi kakak asuh mereka.
Terus jadinya maksudnya.
Mereka diasuh jadi tukang copet juga gitu?
Justru gua cari makan lewat mencopet.
Buat biayain mereka.
Buat sekolahin mereka.
Karena gue gak mau mereka juga jadi tukang copet kayak gue.
Terus gimana ceritanya Bang Ovi bisa kesasar ke pesantren ini, Bang?
Iya, nggak salah lagi. Gue yakin Wali Sinar nih.
Ngapain lu ngikutin gue sampai sini?
Hah? Hah? Hah?
Pak Jaja, dari mana?
Biasa Mang Jaja mah urusannya sampah kan.
Jadi Pak Jaja itu wali.
Ente udah denger sendiri kan apa katanya Ustadz Zainal?
Hah? Kalau aneh itu ketua piket harian.
yang harus diberikan kepadanya
yang harus diberikan kepadanya
yang harus diberikan kepadanya
yang harus diberikan kepadanya
kalau ente nolak
Oh.
Ane aduin ente ke ustadz, urusannya bisa repot.
Enggak. Ya, jadi ini kerja paksa nih.
Pesantren pakai kerja paksa, emang jadi penjajahan apa?
Nih, ane kasih tahu lagi nih.
Ini adalah tempat wudhu.
Tempat wudhu itu adalah tempat untuk
Mensucikan diri sebelum beribadah.

Kalau ente ngebersihin tempat wudhu ini.
Itu sebagian dari ibadah.
Bukannya kerja paksa.
Dan pastinya ada imbalannya.
Yaitu pahala dan barokah.
Kah?
Gara-gara kamu nih saya jatuh dari pohon.

Pangki saya belum dicuci lagi.
an kalau masalah baju tenangkan

an kalau masalah baju tenangkan
an kalau masalah baju tenangkan